Kita ke informasi selanjutnya, Oktober lalu tahun ini Forbes merilis daftar perusahaan dengan performa manajemen pegawai terbaik tahun 2017.
Di antaranya ada perusahaan asal Indonesia yang masuk dalam daftar ini.
Perusahaan asal Indonesia seperti Telkomsel, BCA, Gudang Garam, dan Bank Mandiri masuk dalam daftar Forbes Global World Best Employer.
Beberapa perusahaan Indonesia ini dinilai memiliki performa manajemen pegawai terbaik dan mampu bersaing dengan sejumlah perusahaan asing seperti Microsoft dan Google.
Daftar perusahaan dengan manajemen terbaik ini disaring dari 360 ribu perusahaan dari 56.